Presiden Joko Widodo meminta agar penanganan bencana terus diperkuat.
Joko Widodo juga mengatakan pemerintah bersama DPR telah sepakat untuk meningkatkan anggaran.
Untuk melakukan edukasi dan mitigasi bencana alam.
Dalam sidang Kabinet Paripurna di Istana Negara Senin siang,
Presiden Joko Widodo meminta kementerian lembaga memberikan edukasi kebencanaan.
Secara konsisten sejak dini.
Presiden meminta agar edukasi kebencanaan dimasukkan ke dalam kurikulum pelajar.
Langkah ini dibutuhkan sebagai langkah preventif.
Mengingat posisi Indonesia berada di wilayah cincin api.
Presiden mengungkapkan pemerintah bersama DPR mengalokasikan anggaran.
Untuk melakukan edukasi dan mitigasi bencana alam dalam APBN 2019.
Yang ketiga, saya juga ingin mengingatkan.
Ingatkan untuk.
Kita terus memperkuat daya tahan kita, kesigapan kita dalam menghadapi bencana.
Pada APBN 2019, pemerintah bersama DPR telah mengalokasikan lebih banyak lagi.
Anggaran untuk melakukan edukasi, melakukan mitigasi bencana alam.
Dan sebagai negara yang berada di atas cincin api, Ring of Fire,
Memiliki kondisi geografis rawan bencana, kita harus siap.
Respon, harus sigap, harus tangguh menghadapi setiap bencana alam.
Saya juga minta agar edukasi kebencanaan ini betul-betul dikerjakan secara baik dan konsisten.
Dilakukan sejak dini, masuk dalam muatan yang diajarkan dalam sistem pendidikan kita.
Sehingga betul-betul kita siap dalam menghadapi.
Menteri Keuangan Sri Mulyani memastikan pihaknya akan menyediakan anggaran penanggulangan bencana.
Rupiah dalam APBN 2019. Nilai tersebut meningkat dari realisasi sementara.
Mengeluarkan lebih dari 7 triliun, sehingga kalau anggaran itu tidak hanya yang di BNPB, BNPB yang kita tambahkan selalu dalam bentuk pengeluaran untuk on call setiap kali ada bencana dan BNPB menganggap bahwa perlu adanya suatu tindakan emergensi.
Mereka biasanya menyampaikan on call.
Jumlah seluruh on call plus untuk bantuan rumah yang sekarang lebih dari 3 triliun yang sudah terrealisir.
Itu mencapai lebih dari 7 triliun itu tahun ini.
Tahun depan kita mengalokasikan anggaran bencana yang ada di dalam BUN 5 triliun plus tambahan 10 triliun.
Jadi sekitar total 15 triliun.
Tahun 2019. Nafsu.
Dan kemudian kita seperti yang saya sebutkan ada inisiatif untuk membuat pooling fund yang sekarang desainnya masih sedang di dalam pembahasan.
Sri Mulyani menyebut pemerintah juga menyiapkan program dana iuran bencana atau pooling fund.
Dana ini juga nantinya berasal dari APBN dan akan dimanfaatkan oleh setiap daerah yang terkena bencana.
Nesya Megawati, Jakarta.